Sementara itu, fenomena alam terjadi di Banjarnegara, Jawa Tengah pada Rabu siang.
Di mana sejumlah daerah di bagian utara Banjarnegara diguyur hujan es.
Inilah fenomena alam hujan es yang terjadi di Kecamatan Wanayasa, Walai, main jualan baik.
Kabupaten Banjarnegara, Jawa Tengah, Rabu siang.
Hujan es ini sempat membuat warga kaget karena suaranya yang keras saat menimpa genteng dan tanah.
Warga yang melihat kondisi hujan ini melihat butiran es yang jatuh ke tanah.
Sehingga banyak warga yang akhirnya mendokumentasikan fenomena langka ini.
Fenomena hujan es ini berlangsung sekitar 5 menit.
Di mana berdasarkan kesaksian warga, awalnya terjadi hujan lebat pada pukul 12 siang.
Satu jam kemudian terdengar bunyi hujan yang sangat keras.
Saat dilihat terdapat butiran es sebesar biji kacang tanah. Wih, esek bro, ora andel weh.